Aduh, jangan dong ya WhatsApp jangan sampai ada masuk iklan ya.
Dong, ya ini dia ya yang bikin CEO Facebook sama CEO WhatsApp-nya agak sedikit clash.
Karena sebelumnya juga udah sempat keluar lebih dulu kan, Brian Acton.
Jadi ya sampai ada hashtag delete Facebook coba.
Nah, kemudian CEO Facebook Mark Zuckerberg menyatakan bahwa Facebook berencana membuat fitur baru berupa layanan kencan.
Ini jangan-jangan justru banyaknya bukan delete Facebook ya.
Makin supaya Facebook tuh semakin banyak fiturnya.
Untuk pertama kalinya media sosial terbesar di dunia ini mengambil bagian dalam hubungan percintaan para penggunanya.
Hal ini diungkapkan saat Zuckerberg berbicara pada acara pertemuan tahunan Facebook bersama para pengembang peranti lunak.
Ia menyatakan bahwa layanan kencan akan menjadi hal yang sangat cocok bagi Facebook. Welcome to What happened with Cambridge Analytica?
Fitur ini akan difokuskan untuk membangun hubungan cinta yang serius.
Took data that people had shared with them and sold it. Layanan kencan ini akan dikembangkan dengan mengutamakan privasi.
Nah, tentang kasus penyalahgunaan privasi yang terjadi baru-baru ini, Facebook juga menyatakan telah mengeluarkan fitur hapus riwayat pencarian. So we need to make sure that this never happens again. And we're starting with something that a lot of people have asked about recently, and that's the information.
Butuh waktu beberapa bulan ke depan untuk mengembangkan fitur kencan ini.
Facebook tengah mengembangkan fitur ini bersama advokat, akademisi, dan juga parlemen untuk mengetahui saran dari para pembuat.
malaysia mengutamakan fitur ini sebagai fasilitas pada mengulangi rangkov

sekarang saya menyebut fitur ini pemerintah coconut